Elit Gerindra angkat bicara soal pertemuan Ketua Umum Prabowo Subianto dengan Agus Harimurti Yudhoyono di rumah Kertanegara Selasa sore.
Gerindra mengisyaratkan pertemuan keduanya tidak membahas soal koalisi Pilpres 2019.
Elit Partai Gerindra menegaskan tidak ada yang spesial dalam pertemuan Prabowo dengan Agus.
Gerindra menilai komunikasi politik yang dirajut keduanya sah dilakukan.
Dalam pertemuan tidak ada pembicaraan soal koalisi menjelang Pilpres 2019.
Menurut Gerindra, masih terlalu dini untuk membicarakan sosok cawapres yang akan mendampingi Prabowo.
Namun Partai Gerindra tidak menutup kemungkinan melirik sosok Agus Yudhoyono sebagai cawapres.
Elit Gerindra bahkan tidak melihat ada persaingan antara Agus dan Prabowo, pasalnya keduanya berasal dari generasi yang berbeda.
Saya kira komunikasinya komunikasi biasa saja.
Dan silaturahim yang bagus saya kira sebagai sebuah gesture bahwa dalam politik itu ya kita memang harus bisa membuka ruang untuk dialog.
Walaupun terjadi perbedaan-perbedaan pendapat, walaupun terjadi persilangan argumentasi dan sebagainya.
Tapi saya kira baik-baik saja untuk membuka satu ruang dialog, komunikasi antara tokoh-tokoh politik yang ada. Gitu. Lagi lah.